Terima kasih. Tepuk tangan buat Badut.
Om Baik, acara badutnya udah selesai.
Lebih baik kita temuin Andin sekali lagi.
Kita ajak dia bicara.
Mama gak mau ada kesalahpahaman.
Mama juga gak mau.
Rumah tangga kalian hancur dan berantakan hanya gara-gara.
Masa lalu papa.
Kita ketemu dia, ajak ngomong lagi.
Duduk ya.
Aku sepertinya butuh waktu.
Butuh waktu dulu.
Dengan apa yang terjadi.
Yang aku baru tahu ini.
Mama kecelakaan karena papa wartawan.
Dan Papa gak bertanggung jawab.
Dan malah papa biarin mamaku yang lagi hamil tua.
Ya, di mana mama lagi hamil aku.

Ya. Aku bener-bener.
Butuh waktu untuk sendiri dulu.
Ya.
Butuh waktu.
Kamu bisa di kamar.
Kamu bisa diem di sana.
Saya akan tunggu kamu sampai kamu.
Jangan yang macem macem ya.
Kamu tuh lagi hamil.
Ya tapi kamu gak bisa paksa aku di sini, Mas.
Kamu paksa aku untuk terima kejadian ini semua.
Ya, aku butuh waktu.
Aku butuh berpikir dulu sebentar.
Aku bener-bener butuh ruang, Mas.
Ya, coba dong, tolong kamu ngertiin perasaan aku.
Jangan cuma pengen dimengerti, Andini Karisma Putri.
jangan cuma mintanya dipahami
Jangan cuma mintanya dipahami.
Saya juga nggak mau kejadiannya kayak begini.
Siapa yang mau situasinya kayak begini?
Gak ada yang mau nih.
Saya, Mama tuh gak mau kejadiannya kayak begini.
Kamu, saya, itu adalah orang.
Yang gak bisa apa-apa dengan keadaan.
Jangan apa-apa itu ngambil keputusan gak dipikir.
Sekarang kamu mikir dulu.
Kamu lihat mama.
Kamu lihat mama.
Bisa terima kamu.
Walaupun adik kamu udah bunuh adik saya.
Terus maksud kamu dengan mama yang terima aku?
Karena perbuatan adik aku juga harus terima.
yang mamah aku dibunuh sama papa kamu
Maksudnya nggak begitu.
Saya nggak maksudnya begitu ngomongnya.
Tolong kasih aku ruang.
Saat ini aku nggak bisa dipaksain, Mas.
Aku bener-bener mau sendiri.
Aku bener-bener butuh waktu.
Bukan dengan cara itu.
Jangan kamu menyalahkan Andin hanya untuk menutupi kekecewaan kamu.
Let's not cry.
terima kasih andien
Tepuk tangan buat Badut.
Om Baik, acara badutnya udah selesai.